Sama Mondi. Kalau enggak, enggak mungkin Mondi telepon Raya. Namanya muncul lagi. Berarti emang udah di-save sama Raya. Kok malah di reject ya? Mungkin handphonenya lagi nggak dipegang Raya kali. Bisa jadi sih. Sekarang mama mailbox nih, nggak diangkat. Ya, Mon. Mungkin Raya tuh lagi sama Bang Kobar. Makanya dia nggak berani angkat teleponnya. Ya terus sekarang kita nggak tahu alamatnya Bang Kobar di mana dong?
Terus gimana caranya nyelamatin Raya kalau kita nggak tahu alamatnya si Kobar? Bentar deh. Kalau nggak salah kemarin Abah bilang dia dicegat sama orang rombongan pakai kupluk gitu. Akhirnya ada salah satu

Kenapa Abah langsung dikeroyokin sama orang-orang? Padahal Abah kan nggak punya salah. Ya kan? Pasti orang-orang itu penjaga rumahnya Kobar. Biar Raya itu nggak bisa selamatin dan nggak bisa kabur dari situ. Iya nggak sih? Ya nggak? Ya dong. Bener nggak? Bener dong. Pinter kan gua?
Gue setuju tuh sama pendapatnya Boy. Loh, kok pendapatnya Boy? Kan gue yang ngomong barusan. Gue yang ngomong. Lu tuh cuma nerusin kata-katanya Boy kali. Bukan ide lu, nggak original. Rese lu, kayaknya lu nggak demen banget gue lebih pinter dari kalian semua. Ya, coba kita tanya semua. Ada nggak yang like kalau